Haikal tetap masuk sekolah, Pak. Sekarang mereka ada di kelas saya, Pak.
Hah, mereka ini benar-benar memang tukang bikin onar.
Pak, justru ini kabar baik, Pak.
Ini menunjukkan kalau mereka emang betul-betul ingin sekolah, Pak.
Mereka yang betul-betul pengen menimba ilmu, Pak.
Jadi Pak, tolong kasih satu kesempatan buat mereka, Pak. Satu kesempatan, Pak.
Pak Amir ini gimana sih?
Kan udah berulang kali saya bilang, keputusan saya tidak bisa diganggu gugat.
Reva pasti bakalan berterima kasih sama aku.
Dan aku bersyukur alhamdulillah kalau Reva mau menerima aku jadi maminya.
Amazing. Kamu memang hebat.
Mas aja nggak kepikiran sampai sana.
Oke, kalau begitu sekarang Mas akan telepon teman Mas dan teman Reva pasti bisa ditolong.
Reva, aku tahu banget pasti kamu bete sama papi kamu.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Aku udah berhasil.
Ngemujuk papi kamu untuk membantuin semua teman-teman kamu.
Aduh, kenapa juga sih papi gak dengerin aku tadi?
Tapi kalau Adriana dia dengerin.
Kalau aku tolak, kasian juga Boy.
Eh, males banget sebetulnya gue kalau ditolong sama dia.
Udah, sekarang kamu gak perlu banyak mikir lagi.
Kamu istirahat, kamu tidur.
Akan aku pastikan semua teman-teman kamu bakalan tetap sekolah.
Ya, kamu gak usah khawatir.
Oke? Kamu tidur ya.
Mimpi yang indah, sayang.
Ari Aden teh mau ka mana?
Ya mau ke sekolah lah, Bi.
Ah, nu benar Aden. Tuh balik Aden mah. Bukannya Aden tuh sudah dikeluarkan sama sekolah?
Ya iya, Be emang udah dikeluarin dari sekolah.
Cuman Boy sama teman-teman Boy itu udah sepakat.
Kalau kita bakalan ke sekolah, mohon mohon sama kepala sekolah biar kita nggak dikeluarin dari sekolah.
Harus berusaha dong, Bi, ya kan?
Oh, si Aden mah bener-bener meni gentleman pisan itu lelaki itu bener-bener hebat.
Bibi mah satuju pisan kudu kitu tah.
Ku bibi didoakeun terus deh.
Ya, cak bekal sarapan nanti di sana ya.
Mama sama papa belum bangun?
Si Aden majikan itu apal wae. Masih bobo.
Tuh.
Bismillahnya.
Minta nomor HP yang baru dong, Boy.
Oh, nomor HP yang baru?
Yaudah nanti Boy SMS deh ya.
Tapi ingat, jangan disebarin ke mana-mana nomornya.
Tenang Den Boy, jiwa Mang Diman taruhannya.
Tapi HP yang kemarin Den Boy berikan pada saya dijatuhin Bira, Den Boy.
Sekarang di servis, Den.
Oh, udah tenang aja ya, Mang ya.
Nanti boynya kasih ke Boy aja. Nanti Boy ganti semuanya.
Terima kasih banyak ya Tuhan.
Den, kamu jadi enak Den.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Telah Kau berikan anak majikan yang baik padaku, ya Allah.
Udah, jangan berlebihan.
tuh jalan dulu ya
jangan lupa den
Jangan lupa deh, SMS-in ya.
Boy, beneran kamu keluar dari sekolah?
Kita dikeluarin dari sekolah.
Tapi kita nggak mau.
Ya, kalian jangan pergi dong dari sini.
Nanti kalau kita kangen gimana?
Sama gue gak kangen?
Ian mah nggak apa-apa, pergi aja.
Itu anak pinter.
Lagi sayang kalau sampai dikeluarin.
Selamat pagi, Pak.
Kalian mau ke mana?
Kita mau ke kelas, Pak.
Jadi gini, Pak.
Kita tuh masih pengen sekolah di sini, Pak.
Pengen belajar di sekolah ini.
Pengen lulus di sekolah ini.
Karena kita tuh cinta banget sama sekolah ini, Pak.
Ah, bisa aja kalian.
Jadi terharu saya dengarnya.
Saya masih suka sama Wece, Wece.
Yaudah Pak, kita ke kelas dulu ya Pak.
Nanti kalau kepala sekolah tahu gimana?
Boy.
Wah, seneng banget.
Lihat Boy ada di kelas ini lagi.
Kamu jangan mau dikeluarin ya, Boy ya.
Biar kamu bisa belajar sama kita.
Kita gak mau kehilangan kamu.
Gak mau kehilangan gue juga dong.
Boy, Ian, Haikal.
Kalian bukannya sudah dikeluarkan dari sekolah?
Kenapa masih masuk kelas?
Tapi kita masih pengen belajar di sini, Bu.
Kita juga berhak mendapatkan pendidikan, Bu.
Lagian juga kan kita nggak bersalah sama sekolah ini.
Bu, kita udah siap belajar nih, Bu.
Pak Kepala, Boy, Ian, dan Haikal tetap masuk sekolah, Pak.
Sekarang mereka ada di kelas saya, Pak.
Mereka ini benar-benar memang tukang bikin onar.
Pak, justru ini kabar baik, Pak.
Ini menunjukkan kalau mereka emang betul-betul ingin sekolah, Pak.
Mereka yang betul-betul pengen menimba ilmu, Pak.
Jadi Pak, tolong kasih satu kesempatan buat mereka, Pak.
Satu kesempatan, Pak.
Pak Amir ini gimana sih?
Kan udah berulang kali saya bilang, keputusan saya tidak bisa diganggu gugat.
Mesti gimana lagi sih sekarang hadapin kepala sekolah?
Ada apa sih, Pak?
Itu kayaknya kepala sekolah bakal ngusir Boy, Ian, sama Haikal dari sekolah.
Wah, masa mau belajar diusir sih, Pak?
Ya soalnya mereka sudah di DO.
Oh, di DO.
Boy, Ian, Haikal, saya minta kalian segera meninggalkan sekolah ini.
Karena kalian bukan siswa di sekolah ini lagi.
Pak.
Kami mohon, Pak, kasih kami kesempatan lagi, Pak.
Iya, Pak. Apalagi dalam kasus ini kami nggak bersalah, Pak.
Kita juga janji, Pak, kalau kita nggak bakal bikin ulah lagi di dalam sekolah maupun di luar sekolah, Pak.
Iya, Pak, biarkan mereka tetap belajar bersama kami, Pak.
Mereka tuh orang baik, mereka gak pernah ganggu kami.
Aturan sekolah jelas.
Sekali tertangkap tawuran harus langsung dikeluarkan.
Dan saya tidak mau memberi contoh yang buruk bagi siswa lainnya.
Tolong antar mereka keluar dari sekolah ini.
Kita bisa keluar sendiri.
Saya juga bisa keluar sendiri kok, Pak.
Kasih jalan buat Boy, Haikal, Ian untuk meninggalkan sekolah ini.
Makasih ya atas perhatiannya.
Karena kalian masih pengen kita di sini.
Tapi yang menentukan kami masih bisa di sini atau enggak, bukan kalian.
Tapi bapak kepala sekolah.
Itu bukannya Adriana.
Ngapain dia ke sini, Boy?
Ngapain ke sini?
Aku ke sini mau ketemu sama kepala sekolah kamu.
Aku mau dia untuk ngeluarin kamu dan teman-teman kamu dari sekolah.
Adriana, lo tau dari mana masalah kayak gini?
Boy, apa yang aku nggak tahu dari kamu?
Semua kegiatan kamu tuh aku tahu.
Tentang sekolah kamu, tentang geng motor kamu.
Semuanya aku tahu karena.
Karena aku masih peduli sama kamu.
Adriana, udah deh.
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Lo tuh gak usah ngurusin gue lagi.
Dan buat apa lo ngelakuin semua ini?
Aku ngelakuin ini semua karena aku masih sayang dan cinta sama kamu, Boy.
Rasa itu gak akan pernah berubah.
Mendingan lo itu gak usah ngomongin lagi soal cinta.
Karena lu tuh gak ngerti.
Boy, aku cuma mau ngebuktiin.
Masih peduli, masih cinta, itu aja, Boy.
Ngobrol kayak gini di depan temen gue.
Kenapa aku harus malu?
Aku memang cinta sama kamu.
Sampai detik ini dan sampai kapan pun.
Kenapa aku harus malu, Boy?
Memang kenyataannya seperti itu.
Sorry ya Adriana ya.
Udah gak ada perasaan apa apa lagi sama lo.
Boy.
Kok lo ngelamun sih, Re?
Ngomongin apa sih sampai gue datang aja lu gak sadar.
Enggak, bukan yang ngelamun.
Cuma gue tuh lagi kepikiran Boy, Ian, Haikal.
Gue ngerasa kasihan aja sama mereka. Karena gara-gara ide gue buat lapor ke polisi, sekarang mereka dikeluarin dari sekolah.
Yaudahlah Rey, gak usah ngerasa bersalah kayak gitu.
Sekarang lo pikir ya, kalau misalkan lo gak laporin mereka ke kantor polisi.
Mungkin sekarang mereka udah mati digebukin.
Bener gak sih?
Ya, Boy juga bilang gitu sih.
Tapi ya gimana ya, setidaknya kita bisa ngelakuin sesuatu gitu supaya Boy nggak jadi dikeluarin dari sekolah.
Tapi apa yang harus kita lakuin ya?
Lo ngelakuin kayak gini tuh emang buat semuanya apa karena di sana ada Boy?
Ya buat semuanya lah. Gila loh.
Udahlah, gak usah pura-pura gitu, Re.
Gue tuh sekarang udah liat loh dari mata lo, lo tuh udah mulai jatuh cinta sama si Boy.
Udah ah, gue mah gak bakalan jatuh cinta sama dia.
Ya, bisa nggak kita ganti topik?